Nggak tahu, saya ini dosoan sampai ada aja sebenarnya ya. Kan hotel saya pakai standby room pertama. Ya, ya saya nggak tahu juga mereka ini kelas berapa nih? Ah, saya nggak tahu ini ada kudus ketannya tuh di mana tuh? Iya, makanya saya bilang kan gambar saya cukup kompleks nih, tapi kan saya belum bisa buka ya kan.
Saya mau diskusikan gambar ini justru, siapa-siapa.
Dari sisi audit saja ini menarik. Dari sisi audit saja ini cukup menarik.
Kan ada dua lembaga yang mengaudit, yang BPK approach-nya waktu itu lebih kepada prosesnya dari awal.
Sama BPKP langsung mereka ketemu angka yang 8T itu kan. Nah, itu kan menarik.
Kenapa angka 8T juga nggak ketemu di waktu di depan, waktu di BPK kan? Dia nggak sebut angka di situ.
Tapi dia mengatakan bahwa ada proses yang tidak baik mulai dari awal sampai pelaksanaan.
Kemudian BPKP baru ketemu angka gitu.
Ini itu saja kalau mau didiskusikan 3 hari nggak selesai, Mas.
Benar nggak? Bagaimana prinsip-prinsip audit kita di Indonesia kan gitu kan?
Belum lagi kita bicara umpamanya bagaimana di prosesnya di komisi.
Satu, terus kemudian koordinasi dengan Banggar.
Karena kan ada kenaikan angka di tengah krisis yang begitu, itu ada angka yang besar yang naik.
Itu kan juga menarik.
Jadi itu artinya bagaimana lagi-lagi soal akuntabelnya, transparansinya juga kita baik untuk didiskusikan gitu.
Kira-kira gitu, supaya ini tidak berulang-ulang seperti ini.